Tante itu sebenarnya ada hubungan apa sih sama papanya Putri?
Pertama, dia bukan papa kamu lagi.
Ingat ya, dia sudah membuang kamu.
Kamu aja gak pernah dianggapnya anak.
Cek aja tuh CCTV.
Biar si Roy ini tahu bukan saya pelakunya.
Makasih udah nyelamatin Mama.
Kalau aja bisa.
Aku ingin sekali meluk mama sekarang.
Itu kan Clara. Ngapain dia di sini?
Clara buru-buru banget.
Tapi gak apa-apa lah, syukur. Dia udah baikan.
Buktinya dia udah bisa main di cafe ini.
Aduh, Bibi lagi beres-beres di situ lagi.
Bener kan buktinya?
Istri kamu itu udah keracunan sebelum saya datang.
tante adit juga gak kemana mana sama yang dateng
Saya mau lihat rekaman CCTV yang ada di dapur.
Maaf sekali, Pak.
Untuk di dapur kami tidak menyediakan CCTV.
Jadi kami tidak bisa melihatnya, Pak.
Tapi saya yakinkan sama bapak dan ibu sekalian.
Bahwa tidak ada seorang tamu pun yang bisa lolos dari pengintaian dapur kami.
Termasuk Bu Andis.
Dan saya yakin bukan mama pelakunya.
Kan awalnya makanan itu buat saya.
Gak mungkin dong kalau mama bakal mukain anaknya sendiri.
Kami mohon maaf Bapak Ibu sekalian.
Karena kejadian ini ada di restoran kami.
Makanya kami akan menanggung semua.
bapak ibu sekalian
Yang ada di kafe kami ini.
Saya tinggal dulu sebentar, Pak.
Saya tetap yakin.
Kalau kamu pelakunya.
Iya, kamu ngelakuin ini semua karena kamu punya dendam sama saya.
Kamu bilang apa? Dendam apa, Mas?
Iya, saya juga mau tahu.
Kenapa saya harus punya rasa dendam sama kamu?
Memangnya kamu pernah bikin salah apa sama saya?
Sampai saya punya dendam sama kamu, Roy.
Itu pasti karena waktu saya mau batalin kontrak perusahaan kamu dengan perusahaan saya.
Lah, nggak masuk akal.
Hei, kamu denger dulu.
Kamu tahu persis kan?
Kalau Citra ini alergi sama yang namanya udang.
Dan kamu tahu kalau Citra ini pasti akan nuker makanannya sama Mona. Ya?
Nuduh saya ya?
Jangan nuduh sembarangan dong.
Takutnya nanti melebar ke mana-mana dan menyakiti yang nggak bersalah.
Udah makanya Raja, kamu tolong bisa nggak tolong bawa Om Roy ini pulang.
Tapi malu mukanya mau taruh di mana ini sama Bu Ani sama Mona juga tuh loh.
Sepertinya emang ada sesuatu yang disembunyikan di antara Papa dan Tante Andis.
Raja, kalau kamu mau pulang, pulanglah kamu.
Saya mau tetap di sini.
Sampai masalah ini selesai.
Permisi Bapak Ibu sekalian.
Kami telah menemukan sesosok yang mencurigakan yang ada di dapur kami.
Yang ada di flash disk kami.
Kita lihat sama-sama ya.

kami akan menemukan sesosok yang mencurigakan yang ada di depur kami
Kita pulang sekarang. Mas, kita pulang.

kami akan menemukan sesosok yang mencurigakan yang ada di depur kami

Nggak sangka.

Tante, saya boleh nanya kan?

tante kamu belum menanyakan
Pertama, dia bukan papa kamu lagi.
Ingat ya, dia sudah membuang kamu.
Kamu aja gak pernah dianggapnya anak.
Dan kedua, Tante juga baru kenal kok sama dia.
Segitu aja tante ngerasa nyesel banget.
Kenapa tante harus punya kerjasama sama dia?
Aduh, kalau bukan karena kamu.
Gak mau kali Tante punya bisnis bersama dia.
Tante ngelakuin semua ini tuh cuma buat kamu.
Supaya kamu bisa balas dendam sama orang-orang yang sudah menyakiti kamu, mencelakakan kamu.
Tante udah perhatian sama Putri.
Kita nggak usah bahasin lagi ya, karena ini gak penting.
Aku ngerasa kenapa curiga aku tuh benar.
Kayak tante sama papa.
Kok Papa bangunin aku kayak gitu?
Aku kan lagi tidur.
Benar kamu tidur dari tadi?
Hah? Ya ampun, Pa. Papa.
Papa bisa lihat sendiri.
Aku dari tadi di atas kasur, Pa.
Papa tanya aja Bibi kalau Papa nggak percaya.
Tadi Clara keluar rumah nggak?
Non Clara keluar masuk rumah, Tuan.
Papa denger sendiri kan, Pa?
Itu nggak membuktikan.
Bisa aja Bibi nggak tahu kalau kamu keluar rumah tadi.
Kalau sampai terbukti kamu.
Yang meracuni Mona.
Mama kamu jadi korban juga.
Kenapa aku tuh selalu difitnah kayak gini?
Padahal aku tuh.
Aku dari tadi cuma tidur.
Salah aku tuh apa sih?
Kenapa aku selalu disangka yang
Simpan air mata kamu ya.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Raja udah ya.
Mungkin memang bukan Clara pelakunya.
Kalian stop nuduh-nuduh.